Dikenal sebagai sosok pemimpin yang sederhana dan juga dekat dengan milenial.
Bahkan kiprah pria yang identik dengan rambut putih ini juga telah dikenal masyarakat.
Sejak zaman menjadi anggota DPR RI hingga saat ini menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Dan kini nama Ganjar Pranowo kian meroket dalam kandidat calon presiden 2024.
Kali ini saya akan mengajak Anda berdiskusi lebih dalam bersama dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dalam The Politician bersama saya Novanaya Antaka.
Selamat pagi, hari ini mau olahraga bareng.
Selamat pagi Pak Ganjar.
Kita mau olahraga nih ya Pak, diajak olahraga.
Tapi Bapak kan biasa udah lari nih, saya kan harus belajar banyak sama Bapak ya.
Lari, ya jalan, yang penting. Sebelumnya.
Stretching dulu ya, Pak.
2 jam gitu kan.
Kita tinggal.
Berarti kalau nanti saya berhasil, saya menang ya,
Pokoknya nanti siapa yang lebih kuat, Pak Ganjar atau saya?
Pasti Pak Ganjar sih, tapi coba ya Pak.
Kira-kira butuh waktu 1 sampai 1,5 jam lah.
Nanti dapatnya berapa kilo.
Bisa jalan ya.
Ini ya Pak ya, sempat sepeda. Terus sekarang lari Pak.
Itu menginspirasi ini nggak sih, Pak?
Kayak Marathon Borobudur, kemarin juga ada Tour de Borobudur itu.
Kan konsepnya sport tourism ya, Pak?
Ya sebenarnya kalau dari sisi menginspirasi atau tidak, saya hanya ingin mengajak orang olahraga.
Sepedaan saya masih, karena waktu itu jatuh tangannya patah ini, terus kemudian ya sekarang kita minta.
Diminta teman-teman untuk udahlah sekarang kita yang lebih santai.
Terus kemudian jogging, terus kemudian ya jalan. Yang penting tiap hari olahraga.
Oh Pak, hasil dari dua event itu ada dampaknya nggak sih Pak buat sektor pariwisata di Jawa Timur?
Kalau kita bicara spot tourism dampaknya banyak banget.
Ntar aku ada kewajiban pagi.
Oke, apa tuh, Pak?
Kemudian kita dorong olahraga hampir.
Di banyak kelompok, banyak orang.
Nah, ternyata lari itu jadi style juga.
Terus gembus sepeda apalagi kan kemarin.
Jadi maksud saya kalau ini bisa dikawinkan antara sport dan tourism, maka sebenarnya ini akan bisa menjadi.
Kolaborasi yang
Rahasia itu cerita yang menarik.
Jadilah kalau Borobudur Marathon udah lama, ini kebetulan kaosnya saya pakai Borobudur Marathon.
Terus kemudian kalau kita.
20 kali lebih.
Ya, udah terus berlangsung.
Itu terus kemudian di banyak komunitas sebenarnya mereka juga punya sendiri kelompok-kelompok yang membuat event.
EO yang membuat event kayak kemarin terakhir itu namanya Siksorogo.
Siksorogo itu trail run.
Oh, ngentril. Ini juga menarik sekali ini.
Itu yang ya pesertanya banyak.
Ini jadi oke, lanjut. Lanjut Pak Ganjar.
Kemarin juga Pak saya sempat keliling Jawa Tengah ya Pak.
Terus saya tanya.
Gimana sosok Pak Ganjar katanya?
Wah, kalau sama Pak Ganjar, pasti setiap Bapak sering keliling ya Pak
Kayak gini ketemu langsung masyarakat.
Bapak ada ini nggak sih Pak pengalaman menarik misalnya lagi kayak gini nih keliling ketemu masyarakat, warga?
Ketemu rakyat itu selalu menarik.
Kalau masuk ke gang, masuk ke kampung begitu, mereka bisa bercerita kondisinya.
Pak, anak saya sekolah, sekolahnya negeri tapi kok bayar ya, Pak? Nah, itu cerita.
Sekali lagi. Langsung gitu ke Bapak.
Curhat langsung atau kalau enggak dia suka cerita fasilitas daerah ya, yang.
Jalan rusak, ada longsor.
Kalau kita masuk ke kampung-kampung, kondisinya seperti itu.
Pak, ini kan biasanya kalau pejabat pengawalnya banyak gitu ya, Pak.
Bapak ini kayak santai aja gitu Pak, tanpa pengawalan.
Oh enggak, ini teman saya, ini teman sepeda semua.
Ini satu geng sepeda yang tiap hari.
Sepeda bareng.
Makanya itu ada yang sepedaan toh? Iya.
Dua ini teman-teman sepeda, udah senior, udah 60 tahun lebih mereka. Ikut jogging.
Gimana sih Pak kondisi di Jawa Tengah secara ekonomi dan keseluruhannya?
Alhamdulillah ekonomi masih tumbuh bagus gitu ya.
Kalau kita lihat inflasi relatif masih terkendali. terjaga,
Terus kemudian ekonomi masih tumbuh gitu kan.
5%.
Terus juga kemarin banyak penghargaan ya Pak.
Provinsi terbaik, inflasinya juga tumbuh baik.
Nah, itu gimana tuh Pak cara mengorkestra
Mengkolaborasi semua stakeholder ini, karena kan cukup luas ya Pak, lebih dari 35 kabupaten kalau nggak salah ya Pak, cukup luas.

Kita melihat kawan-kawan di kabupaten kota kontribusinya bagus, Mbak.
Mereka juga menjaga inflasi, mereka juga turun ke pasar.
Mereka juga melihat stok apa namanya volatile food ya, bahan-bahan pokok pangan yang membuat inflasi gitu.
Terus kemudian kita punya kerjasama dengan BI, saat itu dibuatkan aplikasi sistem pemantauan harga komoditi namanya Sihati.
Itu kalau kita isi terus, kita akan bisa gampang melihat indikator-indikator yang membuat inflasi.
Nah, sekarang ditambah dengan stok, terus dikembangkan terus menerus.
Itu yang coba kita bisa membantu.
Sehingga intervensinya bisa jauh lebih cepat.
Hanya kalau sudah kaitannya dengan musim, apalagi kalau kita bicara tanaman pangan, kita memang banyak tergantung sih.
Itulah butuh kerjasama antar daerah.
Pak, menarik Pak, Bapak tadi bilang untuk menangani berbagai krisis ya Pak.
Katanya kan 2023 gelap tuh Pak, Presiden bilang ya Pak.
Ada cara terang nggak dari Pak Ganjar untuk mengantisipasinya, Pak?
Seperti apa? Udah ada diidentifikasi Pak cara-caranya?
Sebenarnya komitmen-komitmen investasi yang udah masuk ya di Jawa Tengah kan cukup banyak ya.
Sama kayak di kawasan industri ya, kita punya Kendal.
Terus kemudian yang lama ada Wijaya Kusuma itu di Semarang sama di Cilacap.
Terus kemudian di Demak juga ada.
Nah, yang baru ini di Batang. Komitmennya dulu udah banyak.
Nah, ini kita pastikan, kita ajak bicara, kita undang terus-menerus dari mereka.
Ayo Pak, monggo.
Komit yang sudah komitmen dengan kita, kita minta.
Memang dulu ketika mereka kita minta, waduh negara kami juga lagi sulit.
Mereka pending-pending, yang pending-pending itu kita kejar.
Maka investasi bisa masuk.
Tapi presiden dari para menteri menyampaikan investasi nggak bisa masuk.
Kalau kita tidak bisa memberikan layanan yang mudah, murah, cepat.
Kalau pungli masih banyak.
Kalau korupsi masih banyak.
Itu yang sebenarnya yang ada.
Berikutnya adalah komunikasi.
Komunikasi dengan pengusaha, dengan buruh.
Umpama hari ini saya akan menetapkan upah minimum.
Sampai dengan tadi malam saya masih komunikasi dengan organisasi buruh.
Terus kemudian dengan Apindo.
Karena posisinya buruh minta tinggi biasa.
Menolaknya itu udah deh pakai PP aja.
Padahal sekarang ada Permenaker.
Nah, yang begini mesti kita komunikasikan.
Pak, kalau dari segi pendidikan, saya menarik melihat.
Dari segi pendidikan itu pas kemarin PGRI, Bapak menargetkan 1 juta pengangkatan guru ya Pak ya?
Seluruh Indonesia.
Ya, itu 300 ribuan kurang lebih pemerintah secara nasional mendorong.
Kalau Jawa Tengah kemarin kita kebagian lima.
Dan itu yang coba kita bantu karena begini, Mbak.
Sehebat-hebat kita ya membangun industri, menumbuhkan ekonomi.
Kalau suplai tenaga kerjanya kita tidak bagus.
Ya pasti akan diambil oleh mereka yang bagus.
Maka ada bayang teriak.
Pakai tenaga Indonesia.
Usir tenaga kerja asing.
Itu saya sampaikan boleh.
tapi boleh minta
Tapi boleh minta nggak syaratnya bahwa yang bekerja itu yang terdidik.
Maka vocational school ya, sekolah menengah untuk kejuruan ini menurut saya perlu.
Kurikulumnya didekatkan dengan industri yang membutuhkan.
Yang seperti ini menurut saya penting.
Itu dari sisi siswanya.
Dari si gurunya, Mbak.
Seperti di PGRI kemarin.
Ya perhatikan dong kesejahteraannya.
Maka pada saat seluruh guru SMA SMK itu kewenangannya dipindahkan ke provinsi.
Dulu kan ada mbak guru itu pendapatnya 200 300 ribu.
Nah, sekarang dengan UMK pasti tidak ada.
Pak, ini kita jalannya udah jauh.
Seperti Bapak nih menjabat sebagai gubernur udah hampir 10 tahun.
Jenuh atau mengasihkan sih, Pak?
Asiknya apa, Pak?
Dia bilang saya tuh punya bakat di politik.
Kata teman-teman saat itu.
Itu pada saat muda, Mas?
Saya suka ikut aktif berorganisasi gitu ya.
Itu kata teman-teman.
Beda sih, Mbak.
Kalau parlemen itu kan parle, bicara ya.
Interupsi, nggak setuju, begini, marah-marah gitu.
Namanya oversight atau pengawasan gitu.
Hampir semua yang kita minta marah.
Sekarang kita jadi pemerintah.
Oh, belanja ya.
Loh, kan kita cuma satu.
Kalau DPR parlemen kan banyak.
Itu cuma satu.
Karena satu sebenarnya apa pun yang diminta rakyat sebenarnya kita bisa putuskan.
Itu dengan persetujuan DPR.
Artinya desain itu ada di kami.
Maka sebenarnya kalau bicara bosan apa enggak, sebel apa enggak, ya ada dinamikanya.
Paling menarik Pak selama menjadi politisi, bahkan menjadi gubernur 10 tahun ini, paling berkesan apa Pak?
Atau yang hal-hal yang sudah mencapai target, oh ini loh yang saya pengen gitu.
Enggak sih, kalau saya mencapai target mungkin ya masa saya menilai sendiri gitu.
Atau yang sudah terrealisasi.
Kayak Bapak tadi kan pengennya sekolah gratis karena punya background.
Saya pengen pemerintahan tidak korupsi.
Oke, itu kayak pondasi ya Pak ya? Iya.
Nah, itu fondasi.
Karena waktu kami mau maju dulu, kawan-kawan tim saya dari partai, dari PDI Perjuangan itu membuat tagline.
Jadi bukan saya yang membuat.
apa tuh taglinenya pak
Dulu risetnya tagline-nya mboten korupsi, mboten ngapusi.
Oke, saya artiin ya Pak.
Nggak boleh korupsi, nggak boleh bohongi, curangi.
Itu dua hal.
Pak, kalau gitu kan kadang banyak yang benci loh Pak, nggak suka. Gimana nih Pak?
Oh, pembenci saya banyak.
Dari dalam dan dari luar.
Gimana tuh Pak nanggapinya Pak?
Nggak apa-apa.
Saya hanya bilang, ketika amanah diberikan kepada saya dan Anda tidak suka pada
Putusan ini, ya Anda sial ketemu saya.
Saya tidak happy kok mencopot kepala dinas saya, pegawai saya, itu nggak happy.
Tapi ini sebuah
Konsekuensi yang mesti dilaksanakan.
Agar deterrent efeknya ada.
Efek jerahnya itu ada.
Dan ketika ya satu dua orang kemudian harus saya berhentikan, semua melihat mungkin begini, Mbak.
Ganjar serius ternyata.
Pak, nggak dibuka Pak topinya?
Saya pengen lihat, Pak, katanya.
Jadi hitam atau enggak nih, Pak, rambutnya?
Sekarang hitam banget.
Ini. Kalau rambutnya jadi hitam atau enggak nih, Pak? Coba.
rambutnya tetap putih
Boleh lihat nggak, Pak? Coba lihat.
ya tetap putih
Kan disindir Pak Jokowi itu, Pak. Apa itu?
Kalau rambut putih itu calon pengganti Pak Jokowi gimana?
Saya lihat-lihat siapa ya.
Keluar Pak Basuki.
Mas Iwan Fals langsung posting fotonya dia berkeriput.
Atau saya ditelepon seseorang.
Dek, jangan-jangan tuh saya ya.
Guntur Soekarno Putra.
Putih, aku putih katanya.
Keriput, aku keriput katanya.
Itu cerita.
Tapi jadi GR gak sih, Pak?
Mirip Bapak soalnya.
Kan sering di.
Beberapa kali juga sering di-mention atau endorse-endorse Pak Jokowi ini ke Bapak. Enggak, kalau endorse.
Nyikapinnya gimana, Pak?
ya biasa saja
Saya sama Pak Jokowi itu kan ya.
Sama-sama suka musik metal ya.
Keluarganya juga yang nasibnya secara ekonomi tidak terlalu bagus.
Itu aja. Jadi.
Waktu saya di DPR, beliau wali kota.
Pas kunjungan juga sambutannya funky.
Itu sebenarnya gitu.
Dan ya sekarang beliau presiden.
Dulu saya di DPR, beliau wali kota.
Dan menurut saya itu biasa saja.
Saya sih selalu rindu dimarahi.
Itu ketika beliau menunjuk-nunjuk.
Ketika beliau marah-marah dengan intonasi yang tinggi itu, apa artinya? Artinya
Sebenarnya beliau itu peduli.
Saya pengen tahu nih.
Awal mulanya Bapak kepincut sama Partai Banteng ini gimana, Pak? Ya,
Sebenarnya pada saat saya mahasiswa itu.
Terus kemudian pilihan.
Ya kalau pemenangnya dulu kan sudah ketahuan pasti Golkar.
Golkar bukan partai loh waktu itu.
Sehingga Indonesia itu punya sejarah bukan partai ikut pemilu.
Jadi sebenarnya pernah terjadi situasi itu.
Partainya cuma dua.
P3 sama PDI saat itu.
Golkar partai pemenang.
Nah, mahasiswa itu kan biasanya lebih apa ya?
Pemikirannya lepas, berani.

Yang melatar belakangnya apa sih Pak? Karena kan background orang tua polisi ya kan Pak.
Nggak ada PDI-PDI-nya gitu. Iya. Ini apa, Pak?
Lahir sendiri loh.
Ada pilihan karena orang tua saya polisi.
Kalau polisi beserta keluarganya era Orde Baru kan dipaksa harus Golkar.
Dipaksa harus Golkar.
Maka pada saat saya SMA kos di Jogja.
Terus kemudian kuliah di Jogja.
Cost juga gitu ya.
Saya cukup independen.
Minimal dari orang tua ya.
Soal komunikasi tiap hari kan ya jarang-jarang gitu ya.
Karena tiap hari di Jogja belajar.
Bapak, dinamikanya nih Pak selama jadi PDIP seperti apa Pak? Kan bisa dikatakan Bapak cukup panjang perjalanan.

Setelah itu berhenti.
Saya ikut lagi.
Awal saya ke Jakarta.
Tiap malam ke rumah Bu Mega.
ya tentu saja
Tentu tidak kenal sama Bu Mega.
Kita duduk aja di sana.
Lebih sering jumpa sama Pak Taufik Kiemas waktu itu.
Lihat bagaimana orang bergerak.
Wah, semangat kita tuh.
Masih muda, Mbak, ya.
Lalu 97 nggak ikut pemilu.
Wah, makin kita pede.
Bangga, Mbak, punya pride.
Meskipun saya bukan siapa-siapa.
Menjelang 27 Juli saya pernah ke mana?
Mas Eo itu tempat saya dulu belajar bekerja.
Iskandar Wibisono.
Terus kemudian istrinya namanya Mbak Jibeng gitu.
Saya pernah dibantu oleh keluarga ini.
Mbak Jibeng ini anaknya Bu Rukmini Kusumo Astuti.
Ini jenderal kedua Indonesia.
Yang pertama kan Jin Mandagi.
Terus kemudian.
Terus kemudian kita setiap sore ke tempat Mbak Mega.
Ngerti orang pada memberikan dukungan.
Jadi giroh perjuangannya itu muncul saat itu.
Datang Mbak kami ke DPP partai di Diponegoro.
Sebelum diserbu ini.
Saya masih ingat waktu itu nyumbang beras.
Sama temannya.
Dan saya masih ingat yang menerima dulu namanya Mas Parlo.
Almarhum. Yang di Kebagusan bukan sih?
Enggak, ini di Diponegoro. Diponegoro ya?
Mas Fahmi dari Lampung.
Saya masih ingat dulu. Itu.
Itu yang menerima saya pertama.
Dan saya ingat tanda tangan ngisi daftar bukunya itu.
Saya masih ingat itu.
Nomor 6. Sampai ingat ya Pak, Pertama kali. Masih ingat.
Ingat banget saya waktu itu.
Beberapa hari setelah itu saya sering ngobrol.
Terus ada cerita operasi Naga Merah.
Terus kemudian terjadi penyerbuan.
Pas diserbu saya ke Purbalingga.
Tempat istri saya.
Tapi waktu itu masih pacaran.
Ya, Pak, sama Ibu.
Terus kemudian wah gegerlah Indonesia.
Nggak ikut pemilu.
Kawan-kawan saya ikut di DPR.
Satu bekerja saja.
Nah, baru menjelang 2004.
Itu ngajak untuk saya ikut Badan Diklat Partai.
Ini momentum, Mbak.
Ini cikal bakalnya, Pak.
Saya full aktif di partai.
Mengadvokasi pendirian Badan Diklat.
Kaderisasi sampai dulu ke Papua.
Ya saya ke Bali.
Datang ke Jawa Barat.
tahun berapa pak tadi
Tahun berapa, Pak, tadi? 2003. Berarti 2003 cikal bakal Bapak.
Karena 2004 pemilu.
Terus saya suruh nyalon.
Di situlah saya mulai ikut nyalon.
Dan nggak kepilih karena yang dapat cuma dua.
Karena yang nomor dua itu Pak Yakub Tobing.
Dan dia jadi duta besar di Korea Selatan.
Jadi yang dilantik saya.
Dan pada saat diklat partai inilah sebenarnya pemikiran Bu Mega yang melihat.
Loh kok 99 kita menang.
Terus kemudian menjelang pemilu 2000.
Kita mesti menang lagi.
Tapi kita kok seperti nggak siap.
Kemenangan 99.
Seperti kaget gitu ya.
Banyak kasus, banyak persoalan.
Kadernya boleh dikata banyak.
Tapi secara substantif kayaknya perlu kapasitasnya ditingkatkan deh.
Itulah ide pemikiran Bu Mega yang luar biasa.
Kemudian dibuat diklat partai.
Itu yang menghasilkan Mas Hasto jadi sekjen.
Ada Sarah sekarang wakil ketua MPR.
Saya masih ingat Pak Lauli.
Itu dulu di sana semuanya.
Terus saya, kemudian Mas Pacul, Mas Heri Ahmadi yang sekarang sudah besar di Jepang.
Itu dulu yang ngurusi diklat.
Daniel dari Semarang.
Yang dulu bendaharanya bantu.
Waduh, guru-gurunya tanya.
Ini beberapa teman yang saya sebut lah ya.
Dan dari kaderisasi itulah yang kemudian.
Muncul banyak tokoh yang ada di.
Sekarang ini.
Ya sampai sekarang.
Termasuk dulu Bu Mega itu aware pada kaderisasi khusus perempuan.
Kursus kader perempuan.
Itulah khusus perempuan.
Maka ketika persentase perempuan di parlemen mau ditingkatkan, disiapkan.
Dan ini kelak kemudian yang saya tangkap sebagai sebuah keberhasilan seorang Megawati menyiapkan kader.
Reformasinya di situ ya Pak ya? Hari ini.
Senang kan hari ini banyak kader yang muncul.
Mbak Puan jadi ketua MPR ya.
Terus kemudian ada saya jadi gubernur.
Ada Mbak Risma, mungkin Mbak Risma jadi wali kota, sekarang jadi menteri.
Itu terus saja berjalan.
Mas Anas sekarang jadi Menpan ya.
Bupati Banyuwangi itu juga cukup sukses.
Banyak lah ya.
Ahok juga bergabung saat itu. Ya.
Belum lagi sekarang yang ada di mana?
Tadi ada Mas Pram ada di sana.
Orang-orang partai yang kemudian juga ya.
Kontribusinya banyak sekarang.
Lalu Pak, menarik.
Sosok Bu Mega seperti apa, Pak?
Sosok Bu Mega seperti apa?
menginspirasi kepemimpinan bapak
Mega itu adalah tokoh yang punya kesabaran berjuang.
Orang yang selalu konstitusional.
Jadi itu buat saya ideologis.
Apakah itu mempengaruhi gaya kepemimpinan Pak Ganjar?
Saya belajar betul kesabaran.
Perjuangan itu dari Bu Mega.
Bu Mega itu dimaki-maki berkali-kali.
Biasa saja beliau.
Jam emasnya di situ.
Meskipun tidak semua orang suka ya.
Baik, beliau punya.
Dan ditunjukkan sikapnya.
Bahkan suatu ketika pernah disampaikan pada seseorang.
Dan seseorang itu menyampaikan kepada saya.
Kalau cara berjuangnya seperti itu,
Pilihannya kalau tidak melakukan itu adalah kalah.
Saya pilih kalah.
Wah, saya merinding gitu.
Makanya sekarang Bu Mega kenapa bicara.
Mesti menang lagi.
Disiapkan dengan baik.
Karena kita pernah menang, pernah kalah.
Kalah itu tidak enak.
Maka semua mesti siap. Dan
Seluruh kader mesti siap.
Sehingga seluruh lini juga harus disiapkan.
Mana yang ke jabatan publik legislatif.
Yang sebagai eksekutif.
Di pusat.
Di daerah.
Mana yang harus mengurus partai.
Maka di PDI Perjuangan itu ada namanya tiga pilar partai.
Struktural, eksekutif, legislatif.
Maka kalau ngambil keputusan mesti jadi satu.
Sehingga ketika ketemu dengan masyarakat.
Ketemu dengan rakyat ya.
Dia mesti bisa menyerap aspirasi.
PDI Perjuangan itu apa sih?
Identik dengan apa?
Sendal jepit.
Karena dulu memang dari situ.
Meskipun nilai-nilai itu hari ini ya sudah banyak yang bergeser.
Yang sandal jepitnya sudah pada naik kelas gitu kan.
Maka sering kita dimarahin.
Jangan lupa kamu, kamu dulu sandal jepit.
Maka sebenarnya saya menerjemahkan marhaenisme hari ini.
Itu ya seperti itu.
Kalau kamu kaya, nggak usah kamu tunjukkan kekayaan.
Pernah dimarahin gak sih sama Bu Mega?
Ini lama Pak, dari muda sampai sekarang.
Pernah dimarahin nggak, Pak? Saya sih.
Selalu rindu dimarahi.
kenapa pak marahin
Itu kalau Kenapa, Pak, marah? Iya, ibu itu kalau marah mengarahkan, Mbak.
Umpama saya diomongin tentang bencana, kamu mesti siaga.
Itu ketika beliau menunjuk-nunjuk.
Ketika beliau marah-marah dengan intonasi yang tinggi itu,
Artinya sebenarnya beliau itu peduli.
Awas banjir, rob.
Itu artinya saya peduli.
Awas itu yang miskin, awas stunting, awas ibu hamil.
Awas problem lingkungan.
Jadi kalau saya lihat itu clue buat kita.
Oh, mungkin saya bekerjanya kurang baik.
Karena ibu itu setiap memberikan pesan politik kepada kita.
Enggak pernah cerita soal materi.
Paham ya? Ceritanya ideologis.
Nilai kebangsaan, ideologi Pancasila, pluralisme.
Tadi itu soal isu perempuan, isu anak, ya, isu lingkungan.
Beberapa kali saya juga dikonfirmasi.
Waktu Semen Rembang itu gimana ceritanya?
Saya ceritakan ini loh Bu urutannya.
Kemarin Wadas saya ceritakan ini loh urutannya.
Dan saya bertanggung jawab pada soal itu.
Berarti nanti kita lanjutin lagi nih, makin menarik Pak.
Kita masih banyak titik-titik lagi.
Kayaknya minum dulu ya Pak biar hangat.
Biar suasana politiknya hangat ya Pak. Oke.
Katanya kan hangat nggak apa-apa, tapi jangan sampai panas.
Kalau panas kebakar ya?
Saya lahir di sini.
Saya lahir di sini pernah ada yang bertanya persis seperti ini.
Kenapa Pak Ganjar tidak pindah partai lain?
Jawabannya simpel, memang partai lain lebih baik.
Bu Mega kan punya apa ya sense, punya pengalaman, punya kewenangan.
Beliau pasti sudah menyiapkan dengan baik dengan berbagai pertimbangan.
tidak ada yang tidak itu yang paling penting
Boleh, tadi kan yang keputus Pak, kita ngobrol-ngobrolnya Pak.
Soal tadi Bapak cerita tentang awal masuk PDIP, dinamikanya seperti apa gitu kan ya Pak.
Kalau sekarang ini kan Bapak selalu top 3 ya Pak di lembaga-lembaga survei.
Terus nama Bapak juga digadang-gadang menjadi calon presiden.
Lalu ini gimana, Pak?
Tanggapannya kan dari PDIP sendiri kan juga ada calon Mbak Puan.
Kalau soal survei itu kan kondisi sosiologis yang ada di masyarakat.
Pasti partai punya pertimbangan.
Tapi ada syarat konstitusi.
Konstitusinya apa?
Gak ada mbak calon presiden kok perorangan.
Yang ada dari partai atau gabungan partai.
Maka sebenarnya ini hal biasa saja.
Serahkan saja kepada partai-partai.
Pasti di antara partai juga akan berdiskusi.
Iya, pasti ya.
Antar partai juga akan berbicara.
Dan PDI Perjuangan pasti sudah berbicara soal itu.
Bu Mega kan punya apa ya sense, punya pengalaman, punya kewenangan.
Beliau pasti sudah menyiapkan dengan baik dengan berbagai pertimbangan secara holistik.
Secara individu siapa kira-kira.
Secara syarat kemampuan seperti apa.
Syarat dukungan kira-kira seperti apa.
Dan itu menjadi catatan.
Sudah pasti.
Termasuk saya kira partai-partai yang lain ya.
Jadi menurut saya nggak apa-apa.
Masyarakat nggak perlu tegang.
Edukasilah masyarakat dengan baik.
Agar tidak membuat apa ya, kemudian. Gap.
Kemudian benturannya makin keras, kan.
Ya, istilah saya itu kan.
Politik ini setiap kontestasi itu loyalitas 5 tahunan.
Hari ini kita berkelahi, lusa kita berdamai.
Hari ini kita berdamai, lusa pisah.
Itu yang terjadi.
Jadi maksud saya kita mesti mulai mengedukasi agar demokrasi kita makin dewasa.
Pak, kalau misalnya siapa pun yang nanti dari PDIP mau Mbak Puan atau siapa pun.
Gimana Pak? Masih tetap setia di PDIP tanggapan Bapak?
Ya, saya lahir di sini.
Saya lahir di sini pernah ada yang bertanya persis seperti ini.
Kenapa Pak Ganjar tidak pindah partai lain?
Jawabannya simpel, memang Partai lebih baik.
Walaupun banyak yang.
Sekarang tuh udah mengeker-ngeker Pak Ganjar melihat kinerjanya, melihat elektabilitasnya.
Tapi tadi ya Pak jawabannya.
Bapak lahir di PDIP.
Saya lahir di PDIP, dibesarkan di sini.
Tadi saya ceritakan, saya lahir di Badan Diklat Partai.
Diajari untuk selalu siap sedia untuk bisa mengerti dari si kapasitas.
Pengembangan kapasitas maksud saya.
Terus kemudian di Badan Penanggulangan Bencana.
Saya melihat bagaimana masyarakat terkena bencana ya.
Maka insight dari seluruh konsepsi yang dimiliki di PDI.
Perjuangan, apakah itu ideologi, itu value.
Bagaimana diterjemahkan dalam program.
Bagaimana aksi dan mengontrol monefnya.
Itu kita diajari.
Nah, saya diberikan kesempatan lebih banyak sebenarnya.
Oleh Bu Mega ya.
Jadi anggota DPR.
Terus kemudian menjadi gubernur.
Tentu konteks itu didukung rakyat.
Kalau nggak dukung juga nggak jadi.
Sehingga kolaborasi partai dan rakyat ini.
Menjadi harus satu gitu ya.
Nah, dari situlah kemudian banyak pengalaman itu bisa kita tunjukkan gitu.
Ya, ini dinamika politik yang menurut saya biasa saja.
Kalau saya melihatnya.
Biarkan waktu berjalan.
Sampai pada titik tertentu pasti semua akan menentukan.
Nah, tinggal semua mesti siaga.
PDI Perjuangan ya mari kita.
Konsolidasi partai itu menjadi begitu penting.
Bapak tanggapannya, Pak?
Bapak kan kaitannya juga cuek-cuek aja.
Banyaknya deklarasi Pak yang di luar sana.
P3, kemudian PAN juga baru-baru ini.
Banyak deklarasi mencalonkan Pak Ganjar.
Ya, terima kasih.
Dan sebagai kader PDI Perjuangan karena
Saya anggota PDI Perjuangan.
Pasti mekanisme internal kami juga ada. Gitu ya.
Dan ya bangga aja, Mbak.
Saya kader PDI Perjuangan.
Diapresiasi oleh partai lain ya.
Dan ini yang saya katakan sebagai sukses kaderisasinya Bu Mega.
Ketika Bu Mega dulu membuat Badan Diklat yang saya ceritakan tadi.
Terus kemudian muncul banyak kader.
Ada apresiasi dari masyarakat.
Menurut saya itu success story yang luar biasa.
Yang artinya, Mbak,
Rasa rasanya fungsi partai sebagai sumber rekrutmen kader.
Fungsi agregasi dan sebagainya itu.
Oh, kita bisa kok melaksanakan gitu.
Dengan segala kekurangannya ya.
Kalau dicalonkan nih.
Dengan ada Pak Ridwan Kamil.
Ada Pak Prabowo.
Sama Mbak Puan.
Dari ketiga ini.
Yang paling komunikasinya enak tuh yang mana, Bang?
Oh, saya berkomunikasi dengan semua tokoh ya.
Termasuk yang Anda sebut tadi.
Dan kami komunikasi biasa-biasa saja.
Berarti belum tidak ada arah-arah ke politik?
Saya politisi ya.
Umpama dengan Kang Emil.
Sama-sama gubernur kita bercerita.
Dengan Pak Prabowo.
Kemarin juga ketemu di acara dengan MBZ.
Waktu peresmian masjid di Solo.
Kita bareng ngobrol, terus kemudian.
Dengan Mbak Yeni kemarin ketemu juga ngobrol.
Dengan Mbak Puan kemarin waktu Muktamar.
Dengan Mas Anies dia.
Sama-sama Kagama, saya ketua umumnya.
Ketemu ya ngobrol.
Jadi tidak ada persoalan sebenarnya.
Gak ada masalah.
Mungkin yang repot itu justru ketika kemudian.
Ada rasa politik oleh follower yang berbeda-beda.
Kemudian sikapnya kadang-kadang menjadi.
Ini jadi tegang sekali.
Berarti hubungan sama Bu Mega dan Mbak Puan?
Saat ini baik, Mas.
Alhamdulillah sampai hari ini baik saja. Nggak.
Nggak ada soal.
Biasanya kalau ada soal saya ditegur.
Kayak tadi ya, kalau marah Bu Mega itu tanda sayang ya Mas ya.
Mega itu kalau marahi anaknya ya tanda dia.
Perhatian gitu. Kalau nggak dimarahin malah jadi ini sedih, Mas.
Dicuekin gitu, wah ini udah.
Ada apa ini dicuekin nih?
Tapi kalau masih diingatkan ya.
Apalagi dari keluarga keluarga PDI Perjuangan.
Itu kan dikontrol, itu nggak benar.
Karena kalau partai itu kan ada nilai-nilai.
Ideologisnya seperti apa.
Operasionalnya seperti apa.
Itu kita diajari soal itu.
Kalau untuk persiapan 2024 dari PDIP sendiri ya, Mas Ganjar.
Itu apa sih Mas, membangun komunikasi dari sekarang kah?
Seperti apa strateginya, Mas?
Itu diberikan pada DPP ya.
DPP kami, Pak Sekjen biasanya menjadi utusan Ibu.
Ya, untuk komunikasi ke partai-partai.
Tapi kalau kami di kader ini tadi itu ada tiga pilar ya.
Ada pilar yang di eksekutif, legislatif, dan struktural.
Nah, bagaimana kita mau membantu masyarakat.
Yang sifatnya praksis.
Kenapa saya katakan praksi?
Karena umpama nih Mbak, kita bicara hanya soal politik pangan gitu ya.
Ya yuk kita siapkan pangan alternatif, kita siapkan.
Saya di pemerintahan, Bu Mega bicara.
Buat Brida, riset daerah kita buatin ya.
Baru Bali, Jateng, NTB baru tiga.
Kita buatin, kita siapin. Dan
Itu sebenarnya antara perintah partai.
Dengan misi pengelolaan pemerintahan menurut saya.
Nah, ini kita udah sampai di mana, Pak?
Ini saya mau ngecek salah satu sekolah yang tadi saya ceritakan.
Sebagai SMK Jateng Boarding School.
Yang untuk, maaf ini untuk keluarga orang tidak mampu. Gratis. Free. Free.
Tapi ini sekolahnya bagus nggak? Nggak kelihatan kayak gimana?
Emang kalau untuk yang miskin terus harus jelek?
Makanya. Enggak dong, kita mau tunjukin yang bagus.
Oke, kita langsung cek.
Ya.
maka seni dan budaya lah yang menyatukan
Ketika politik itu sudah tidak bisa menyatukan.
Maka seni dan budayalah yang menyatukan.
Ini Mbak yang saya tadi sampaikan ya.
Kalau tadi mereka buruh tani orang tuanya.
Yang menurut saya memang pasti kondisi ekonominya tidak bagus.
Jadi kalau kamu sudah lulus.
Duit pertamamu untuk apa?
Untuk orang tua saya, Pak.
Oke, tabung buat apa?
Jadi semua ternyata secara budi pekerti.
Dan buat saya itu nilai tertinggi.
Kalau hanya material, sukses dunia.
Jabatan, enggak.
Nah, itu yang terharu betul saya melihat.
Makanya saya extend dari 3 percobaan ini menjadi 15.
Anak-anak ini yang dari maaf keluarga tidak mampu ini.
Akan bisa merubah nasib diri dan keluarganya.
Dan ini sebenarnya secara sistematis saya desain.
Agar penurunan angka kemiskinan.
Itu dimulai dari investasi.
Kepada salah satu saja.
Jadi antar anggota keluarga itu.
Yang punya potensi, kemampuan, kecerdasan.
Yang bagus untuk kita dampingi.
Bapak tadi dekat dengan milenial ya, Pak.
Followers Bapak juga banyak. Apa sih?
Arti penting sosial media.
Bagi seorang pejabat atau politisi?
Atau bagi Pak Ganjar berpengaruh, Pak?
Yang pertama, Mbak, saya bermedsos itu.
Sejak saya di DPR.
Nah, medsos kemudian menjadi tempat meeting point saya.
Mendapatkan kickback, mendapatkan komplain, kritik, dan sebagainya.
Dan sekaligus inilah media komunikasi.
Maka di YouTube umpama kemarin kita ngobrol.
Dengan kawan-kawan YouTube Indonesia.
Kalau justru buat apa Pak Ganjar?
Saya bisa menjelaskan lebih banyak.
Apakah ide, apakah diseminasi, ya.
Sebagai orang partai, apa yang menjadi misi.
Nilai-nilai ideologis PDI Perjuangan.
Saya sampaikan sekaligus.
Mengawinkan antara apa sih peran kader partai.
Dengan fungsi-fungsi dalam jabatan publik dan pemerintahan.
Ini ketemu kok.
Semua partai itu cita-citanya juga baik.
Tinggal eksekusinya aja.
Seperti kita belajarnya bareng.
Tapi ketika ujian belum tentu semua lulus kan.
Gitu cerita. Jadi medsos penting.
Ibu Atikoh suka cemburu gak sih, Pak?
Aduh, banyak banget nih fansnya atau apa? Enggak.
Enggak. Dia seneng aja.
Apalagi kalau bisa ngelihat kalau ada cerita-cerita lucu.
Dan dia mulai memahami bahwa.
Suaminya itu bukan miliknya.
Suaminya sekarang menjadi milik publik.
Anak saya tahu bahwa ayahnya juga bukan miliknya.
Ayahnya juga milik publik.
Dan kami fair secara terbuka.
Maka kadang-kadang saya merasa bersalah dan berdosa.
Karena waktu saya tidak terlalu banyak untuk mereka.
Itu tadi pertanyaan di awal tadi.
Piknik bareng keluarga itu menjadi sesuatu.
Maka kalau saya ingin makan bareng, piknik bareng.
Itu semahal apa pun saya akan bayar.
Pak, ini dari tadi belakang ramai lagi nih, Pak.
Ini mainannya buat apa aja sih, Pak?
Mau unboxing mobil Bapak ini banyak barang.
Jadi rumah kedua ya, Pak?
Sebenarnya ada banyak mainan ya.
Dokter, wah ini.
Ini kalau anak-anak pasti suka main dokter-dokteran gitu ya.
Pak Ganjar, kalau pengen tahu dalamnya apa.
Cewek suka kan? Iya.
Ini buat siapa sih, Pak? Buat apa aja?
Anak-anak aja.
Kalau saya ketemu anak-anak kecil gitu.
Mau mainan nggak itu?
Nggak ada itu kayaknya anak-anak nggak mau mainan. Nggak.
Kayaknya semuanya mau.
Banyak banget ini. Terus kemudian ada ini anak untuk sekolahan.
Sekolah. Saya kasih tumbler agar dia bawa minuman sendiri.
Jadi ini tumbler yang kita kasihin ke anak-anak.
Belajar ya.
Kan nggak mau dong dia kasih begini.
Biar cair sedikit, Pak.
Suasana di tengah-tengah hujan.
Udah berhenti ya Pak ya?
Jawab cepat ya Pak ya.
Oke, sudah siap Pak Ganjar?
Oke, Pak Ganjar lebih milih makan di restoran mahal.
Atau warung pinggir jalan.
Pilih makan sambal tempe atau sambal terong?
Kalau makan bubur, tim diaduk atau tidak diaduk, Pak?
Kalau tim
Bubur diaduk kan banyak nih pengikutnya.
Pak Ganjar banyak ini. Nggak.
Kemudian pilih Bu Mega atau Pak Jokowi?
Itu ada grade-nya.
Dan kamarnya berbeda.
Kalau Pak Jokowi itu karena saya anak buahnya di pemerintahan.
Itu dua kamar berbeda.
Lari atau sepeda, Pak?
Walaupun cedera nih.
Ya kan belum.
Belum ini ya.
Mulai gemar lari.
Milih musik Metallica atau Slank?
Berarti coba ya mau tes lagu Metallica di
Hafal nggak ya? Nggak ada ya.
Coba ada musik Metallica, tolong Pak Kameramen dipasangkan.
Pengen mendengar suara Pak Ganjar.
Coba Pak dikit Pak.
Yang waktu itu Bapak sering nyanyi apa tuh?
Refnya atau yang
Oi.
Udah gitu aja.
Tapi hampir semua musik sebenarnya saya suka.
Termasuk musik Jawa.
Nah, musik Jawa ini menarik.
Terus kemudian sekarang muncul kayak model.
Ojo dibandingke.
Farel mempopulerkan lagu Ojo Dibandingke.
Tidak banyak orang tahu siapa penulisnya.
Ternyata ada Abah Lala yang orang Boyolali.
Yang ternyata dia pernah membuat lagu untuk saya waktu saya kampanye.
Ya mesti menang.
Mung sakuatku mencintaimu.
Asik.
Santai pokoknya terus.
Beres ke apa ora didandani?
Terakhir nih Pak, mungkin soal seni.
Bapak kan suka seni ya, Pak?
Jadi musik, terus.
Juga sering ketemu Pak Sujiwo Tejo.
Diinterupsi lagi.
Ini mempengaruhi gaya kepemimpinan Bapak nggak sih?
Kayaknya kan lebih kelihatan santai tapi serius, tapi juga tegas.
sebenarnya sepertinya bapak gaya kepemimpinan bapak
Saya tuh suka banget dulu dengan sersan itu.
Serius tapi santai.
Dan saya belajar banyak pada seniman dan budayawan ya.
Mereka bisa menjadi bagian dari kehidupan.
Maka kemarin saya membuat speech untuk acara pertemuan di Bali kalau tidak salah.
Baru saya ceritakan, ketika politik itu sudah tidak bisa menyatukan, maka seni dan budayalah yang menyatukan.
Itu saya belajar, Mas Jiwo. Seniman-seniman itu membuat hati kita itu lembut.
Iya, ya, satu, satu, satu, satu, satu, satu ya. Iya, ya.
Satu-satu, yo, ya, ya. Ya, ya, yo. Banyak yang seneng nih.
Ya, yo yo yo ya. Ya oke. Ya, nggih.
Ya, ini.
Seru ya Pak ya tadi.
Kebahagiaan saya itu.
Wah, ini banjirnya.
pak banyak sekali
pak banyak sekali
Mungkin ya masih berjalan.
Lah kebanjiran no garing.
Tinggi kemarin yang di sini.
Pak, ini gimana Pak? Bapak terjun langsung melihat ada masalah.
Ini ada problem yang cukup serius ya.
Menurut saya karena setiap.
Tapi biasanya nggak setinggi ini.
Tapi hari ini tinggi sekali. Berarti.
Artinya serius. Tapi tadi masukan dari
Teman-teman di desa.
Hulunya di Kendeng.
Dan Kendeng itu ada pengelolaan.
Hutan yang mungkin itu.
Perhutanan sosial ya mungkin.
Dan ternyata itu kalau.
Semua dipakai untuk tanam jagung.
Nggak ada yang bisa.
Menyangga air. Jadi kita mesti.
Reboisasi yang ada di sana nanti kita siapkan.
Kita tanemin aja. Itu mesti menjadi.
Daerah konservasi, harus jadi.
Konservasi, kalau nggak konservasi nggak bisa.
Dan yang dirasakan di sini.
Maka ini serius mumpung masih ada.
Bantu untuk bibit.
Dalam waktu cepat.
Dari partai dan semua semesta.
Dan kesempatan meminta.
Bapak jadi calon presiden.
Bagaimana? Siap atau tidak, Pak? Sebenarnya itu.
pernah saya jawab
Kalau kader partai itu.
Mbak. Harus siap jadi apa.
Ganjar ini tadi.
Dari pagi aku ngikutin Bapak dari olahraga.
Sampai ke berapa tempat nih, Pak? Ya.
Kurang dari setahun lagi ya Pak ya.
Masa periode keduanya September.
Selesai. Masih ada target, Pak, yang ingin dicapai?
Ada empat ya yang kita lagi.
Coba kejar karena dari sekian.
100 indikator itu 4 kemungkinan.
Lalu teman-teman saya, staff saya panik.
Waduh, Pak Ganjar ini nggak tercapai, nggak apa-apa.
Tapi kenapa tidak tercapai?
Itu yang harus kamu jelaskan.
Dan mereka pintar menjelaskannya karena.
Oh, ada faktor pandemi.
Basis anggaran kita.
ܡܢ جريدة.
Terlalu kokoh karena terjadi refocusing.
Satu, penurunan kemiskinan.
Maka saya sampaikan, tinggal setahun.
Ini tidak tercapai.
Maka jangan gunakan cara konvensional.
Kita mesti gunakan cara-cara yang
Lebih adaptif dengan kondisi.
Apa itu CSR?
Partisipasi masyarakat sekitar.
Yang penting datanya benar. Dua, IPM.
IPM mari kita dorong di setiap kabupaten kota.
Di mana mereka mesti mengejar.
Cari orangnya, dorong.
Lalu berikutnya lagi.
Pengangguran ini coba kita dorong.
Mendorong lebih banyak investasi bisa masuk.
Kenapa kawasan industri?
Kalau kawasan industri sudah ditentukan.
Tolong dong semua pemangku kepentingan.
Karena ini nanti yang akan mendorong.
Tenaga kerja baru bisa masuk.
Tapi seandainya pun.
Itu tidak bisa dilaksanakan.
Maka yang harus dilakukan adalah membangun.
Maka kenapa saya membuat co-working space?
Untuk anak-anak, kenapa di Bank Jateng?
Kenapa kita membuat
Kredit dengan suku bunga sangat rendah.
Itu sebenarnya untuk mendorong.
Sehingga kalau toh mereka tidak bisa bekerja.
Pada satu perusahaan, mereka menjadi entrepreneur.
Dan terakhir, nah ini sangat relatif.
Terkait dengan Gini rasio.
Jadi ketimpangan antar daerah.
Sebenarnya ini tinggal soal kejar-kejaran.
Antar kabupaten kota.
Jadi kalau ditanya apa?
Pertanyaan ini saya senang.
Karena tidak banyak orang yang bertanya.
Dan untuk pertama kali saya jawab.
Empat indikator ini tidak akan tercapai.
Maka kita mesti berani jujur.
Tidak ada kesempurnaan yang ada.
Tapi kita mesti bisa membangun argumen.
Dan waktu masih ada.
Maka segeralah cari.
Metode yang bisa dipakai.
Menarik, Pak, berarti saya baru.
Kali ini mendengar pemimpin.
Secara gamblang menyebutkan.
Apa tadi target yang
Sekiranya masih perlu.
Digenjot lagi begitu ya Pak ya? Tidak berhasil.
Hasil itu buat saya ada faktor.
Macam-macam yang bisa dijelaskan.
Soal publik tidak menerima.
Buat saya tidak masalah.
Tapi kita harus punya integritas.
Harus berani jujur.
Untuk mengatakan apa yang terjadi.
Jangan memake up.
Jangan membuat kosmetik-kosmetik.
capean ya sehingga kemudian mengelabui

pak jadi presiden
Pak, ini yang
Menarik tadi Pak ya.
Kita jalan, Pak jadi presiden.
Jika Pak nanti dari partai dan semua semesta dan kesempatan.
Pernah saya jawab.
Kalau kader partai.
Itu, Mbak, harus siap jadi.
Maka saya lahir di Badan Diklat.
Dulu disiapkan, dilatih seperti
Saya ceritakan tadi kenapa Bu Mega punya program.
Diklat kader itu sebenarnya itu.
Dan fungsi partai politik.
Dalam undang-undang parpol, ketuanya.
Saya waktu itu. Salah satunya.
Sumber rekrutmen kader.
Maka partai harus menyiapkan. Maka
Siapa pun mesti siap pada soal itu.
Aturan partai masing-masing.
Itu sebenarnya yang ada. Tapi untuk
Saya mesti konsentrasi untuk.
Menugaskan ada banjir.
Ada apa namanya, tadi bicara.
Sekolah aja, Pak. Pendidikan. Ya.
Ya, pendidikan, akses, tadi ketemu.
Ibu-ibu di pasar, makasih Pak.
Anak saya sudah lulus, sekarang diterima di
Ibunya kerja di pasar.
Jadi itu jauh.
Lebih penting untuk menjadi prioritas.
2024. Biarlah ini.
Berjalan apa adanya.
Biasa saja, nggak usah.
Pada baperan, nggak usah pada.
Gas-gasan.
menimbulkan konflik konflik yang keras

Gesekan, gesekan ya Pak. Itu. Tadi terakhir Pak.
Tadi kan Bapak menyebutkan banyak tantangan yang memang harus dipersiapkan oleh Indonesia, baik.
Seorang Pak Ganjar Pranowo.
Sosok pemimpin apa yang memang harus
Dipunyai oleh the next.
nanti pemimpin kita di dua ribu dua puluh empat
Atau untuk Indonesia lah, Pak? Ya, saya sih belajar.
Sebenarnya ya kepercayaan diri.
Bangsa itu pernah.
Tapi siapa yang meneruskan?
Bung Karno. Bung Karno itu pernah bicara.
Politik kita mesti berdaulat.
Ekonomi kita mesti berdikari.
Jangan lupa soal
Kebudayaan, kita mesti punya kepribadian.
Dalam kebudayaan. Itulah Trisaktinya.
Kita bertanya sekarang.
Apakah politik kita cukup berdaulat?
Maka mari kita tentukan nasib.
Bangsa ini sendiri.
Saya ambil contoh Jokowi.
Pak Jokowi kemudian berbicara.
Nikel kita tidak akan kita ekspor.
Dalam bentuk raw material.
Dia mesti sudah setengah diolah.
Kalau Anda ingin mendapatkan itu.
Silahkan buka investasi di sini, saya bantu.
Sampai barang jadi.
Kalau perlu sampai menjadi baterai.
Dan ini akan menjadi.
Untuk transisi energi ke depan.
Maka Indonesia bisa menjadi juara.
Kita bisa berdikari.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Tidak depend on asing.
Sekarang kita minyak.
Tergantung, Mbak. Bawang putih kita
Bergantung, garam kita bergantung.
Maka kemandirian ekonomi.
Ini menjadi penting. Nah.
Dari praktek-praktek itu.
Pemimpin ke depan itu geopolitiknya.
Mesti paham bagaimana.
Hubungan Tiongkok dengan
Taiwan. Itu Mbak, kalau
Yang geger seluruh dunia.
Yang konfliknya dua negara, sekarang.
Impact-nya ke seluruh dunia.
Apa yang akan terjadi?
Yang terjadi ternyata merontokkan.
Sendi-sendi ekonomi. Turki inflasinya.
Tinggi. Kita lihat aja ya.
Even Amerika, Inggris, Jerman.
Semuanya tinggi, Indonesia masih di bawahnya.
Dan ekonomi kita masih tumbuh, not bad.
Dan saya mengikuti betul.
Indonesia itu hari ini sedang.
Berada pada puncak kepemimpinan dunia.
Ekonomi masih tumbuh, inflasi terkendali.
Sumber daya manusia banyak.
Alam masih banyak.
Maka yang dibutuhkan hanya satu, speed.
Ayo kita duduk bersama.
Kita buat agenda bareng-bareng.
Ideologi, platform kita udah beres.
mari kita menatap dua ribu empat puluh lima
Salaman yuk. Mari kita sharing.
Kita diskusi agar bisa menentukan.
Dengan baik. Ekonomi.
Para pelaku ekonomi, pengambil keputusan.
Duduk yuk agar ekonomi kita bisa berdikari.
Kan setidaknya kita mestinya jadi juara dunia.
Lumbung pangan dunia.
Kalau itu kurang, kita bisa.
Mengajak lembaga research.
Kayak BRIN, perguruan tinggi.
Kita tugaskan mereka.
Untuk membereskan itu. Sehingga.
Pencapaian itu bisa kita lakukan.
Tapi terakhir dari.
Jangan meninggalkan kebudayaan kita.
Kebudayaan kita itu tidak hanya.
Sekedar seni, tidak hanya sekedar.
Bahasa lagu tidak.
Ada penghormatan antar sesama.
Kemanusiaan yang mesti kita jaga.
Karena memang kita berbeda.
Berarti tadi kalau saya sedikit rangkum ada tiga ya Pak ya?
Kecepatan itu juga jadi salah satu faktor ya Pak.
Sama yang paling penting dan kadang.
Terlupakan adalah kebudayaan tadi. Karena tadi.
Mengajarkan apa Pak? Rasa. Oh iya, ada olah.
Jadi kalau orang
Olah rasa itu akan peka.
Kalau orang tidak pernah mengolah.
Rasa akhirnya tidak peka.
Alias pekok, nah, itu bahaya.
Oke, terima kasih banyak Pak Ganjar. Ya.
Senang sekali hari ini seharian.
Bersama Pak Ganjar, benar-benar melihat.
Langsung seperti apa situasi.
Dan juga dinamika di Jawa Tengah.
Semoga ya di sisa
Masa jabatan Pak Ganjar ini semakin
Memajukan Jawa Tengah.
Bukan Jawa Tengah aja ya Pak, nanti semua
Masyarakat juga bisa mendapatkan.
Dampak yang lebih baik lagi.
Terima kasih atas waktunya, Pak.
Kita bisa berkunjung-kunjung lagi ya Pak ya.
Oke, kita akan berkunjung.
Dan kita makan siang terlambat.
Kita makan Nasi gandul.
Terima kasih, Pak. Tos dulu, Pak. Tosnya nggak begini.
Kita biasa gini, Pak.
Iya. Thank you, Pak.
Lalu bagaimanakah langkah dan juga
Arah politik Ganjar Pranowo.
Di tahun
Dan juga keberhasilannya memimpin.
Jawa Tengah bisa dijadikan.
Modal untuk maju.
Sebagai orang nomor satu.
Untuk menggali esensi.
Dan juga menagih.
Aksi, bukan sekedar.